Kenormalan baru telah mulai berlaku di Indonesia.
Kita harus tetap produktif, harus tetap bekerja.
Tapi tentu dengan protokol kesehatan yang baru.
Banyak aturan-aturan baru yang membuat kita menjadi melakukan kebiasaan-kebiasaan baru.
Tentu awalnya tidak mudah, awalnya tentu sulit karena ini adalah kebiasaan baru.
Tapi kalau kita optimis, kita bersabar, insya Allah kita akan lebih baik lagi ke depan.
Saya Ijun, Iwan Junanto, selamat datang di Bitalk.
Sobat Rupiah, kita ketemu lagi di Bitalk kali ini.
Kita akan bicara mengenai kenormalan baru.
Kita melihat sekarang aktivitas di kota-kota sudah mulai dilonggarkan.
Masyarakat sudah boleh keluar, ke kantor sudah mulai dikerjakan.
Tapi tentunya harus menggunakan protokol baru.
Protokol kesehatan baru ini ada aturan-aturannya.
Menggunakan masker, menjaga jarak.
Buat beberapa orang mungkin ini sesuatu yang baru.
Tapi tentunya ini harus kita lakukan agar kita dapat melewati pandemi ini dengan baik.
Saya sendiri tentu sudah menyiapkan alat-alat perkantoran yang baru ini di dalam tas ini.
Macem-macem, mulai dari peralatan makan juga sudah bawa sendiri.
Di sini ada sendok, garpu, kemudian juga masker tentunya harus bawa ke mana-mana.
Dan ada masker, ada hand sanitizer, semuanya kita bawa selalu.
Jadi ini adalah kenormalan baru, pola hidup kita berubah.
Di perkantoran, di roda-roda perekonomian juga sudah terlihat berjalan.
Juga mulai dilakukan perubahan-perubahan atau penyesuaian cara bekerja di kantor-kantor.
Seperti apa sih sebenarnya penyesuaian kenormalan baru ini di Bank Indonesia?
Telah hadir bersama kita hari ini Pak Edi Susianto.
Ini Pak Edi Susianto ini adalah Kepala Departemen Manajemen Risiko Bank Indonesia.
Beliau ini bertanggung jawab terhadap keselamatan Bank Indonesia.
Seluruh pegawai Bank Indonesia dan operasional Bank Indonesia di masa pandemi dan masa normal baru ini.
Saya mau tanya-tanya nih Pak, tentang bagaimana sih sebenarnya Bank Indonesia ini menghadapi ketika pertama kali pandemi berlangsung.
Terus sekarang mulai masukin new normal.
Apa saja nih protokol-protokol yang dilakukan oleh Bank Indonesia, Bapak di Departemen Manajemen Risiko?
Tentunya ada persiapan-persiapan.
Jadi pada saat kita memasuki era pandemi, Pak,
Kurang lebih di awal-awal Maret ya Pak Iwan ya.
Kita lakukan memang pada saat itu, dan juga saya yakin hampir di semua tempat melakukan hal yang sama.
Banyak melakukan pengketatan-pengketatan.
Ya tentu seperti kontrol temperatur badan.
Terus kemudian bekerja dari rumah itu sampai
Kurang lebih secara umum ya Pak Iwan.
Terus kemudian kita melarang orang untuk menggunakan datang kantor dengan kendaraan umum.
Dan tetapi di sisi lain juga kita mendukung hal-hal yang untuk peningkatan kesehatan pada saat itu.
Masker kita bagikan, vitamin kita bagikan, dan sebagainya. Untuk
Supaya imunitas orang itu apa namanya kuat lah gitu ya.
Tugas mengawal ekonomi, mengawal nilai tukar, mengawal likuiditas rupiah, mengawal layanan sistem pembayaran.
Yang di mana orang ini nggak boleh nggak harus hadir.
Kita masukkan dia ke hotel untuk menghindari mengisolasi.
Kita jamin makan siangnya supaya dia tidak pergi ke mana-mana.
Social distancing juga dijaga dan sebagainya.
Memang pada saat itu di satu sisi ada pengetatan-pengetatan secara umum, tapi di sisi lain ada kita support.
Jadi Bank Indonesia ini karena bagian adalah juga tugas kritikal ya, bagian dari fungsi pelayanan publik juga kan Pak.
Mau tidak mau memang harus ada yang masuk kantor gitu kan.
Itu kira-kira berapa persen tadi Pak Edi? Yang
Nah, kalau yang tadi yang untuk yang tugas non-critical itu kita dorong kerja di rumah itu 90%.
Tapi kalau yang tugas kritikal, kita tidak batasi, Pak Iwan.
Cuman sebisa mungkin mengoptimalkan.
Kan kita sudah mengeluarkan juga press release pada waktu itu ya, yang mengatakan bahwa Bank Indonesia melakukan split operation.
Jadi memang karena ini tugas kritikal, misalnya pengedaran uang itu kan harus berjalan terus kan.
Nggak mungkin tiba-tiba karena gini uang tidak beredar, berhenti gitu kan.
Atau orang mau transfer pakai RTGS, pakai clearing, itu kan harus jalan terus ya.
Nah, split itu berarti kita punya dua operasi, yang satu tuh sebagai backup gitu, Pak ya? Betul,
Atau Tapi dua-duanya jalan, Pak ya? Betul, Pak.
Jadi kita untuk memisahkan itu tadi Pak tujuannya, karena kan pandemi ini kan penularan Pak ya.
Jadi kita mengharapkan tidak ingin ada tertular, tapi kan kita jaga-jaga.
Kalau ada yang tertular di suatu tempat, operasional tetap jalan. Baik.
Tugas mulia Bank Indonesia melayani masyarakat dan ekonomi Indonesia, Pak.
Nah, kalau yang di kantor sendiri nih Pak, yang di kantor pusat nih kan.
Bagaimana kita membuat protokol kesehatan di lingkungan Bank Indonesia sekarang dan juga di fase new normal nih apa?
Jadi kalau masuk di temperatur
Temperaturnya lebih daripada 37,5, langsung dibawa ke apa namanya, diminta untuk ke dokter.
Dan kita di Bank Indonesia ini pada saat era pandemi itu, kita cukup agresif juga melakukan rapid test, Pak.
Untuk memastikan bahwa pegawai kita ini, kalaupun ada yang terpapar, penanganannya cepat segera.
Dari rapid test itu kalau seandainya ada indikasi ditemukannya ada virus,
Langsung dilakukan tindakan, melakukan PCR test. Tindak lanjutan.
Kalau PCR test, rapid test dan PCR test ada indikasi positif, semuanya diisolasi.
Nah, itu di era pandemi, Pak Iwan ya.
Dan alhamdulillah sih apa yang terjadi di Bank Indonesia mengenai penyebaran, alhamdulillah bisa kita kendalikan dengan baik, Pak.
Tidak begitu menghebohkan membangun klaster baru.
Saya lihat juga di BI ini hand sanitizer.
Ada protokol di lift, ada jarak di lift, social distancing.
Kondisikan supaya social distancing tadi benar-benar terjaga.
Dan itu semuanya itu alhamdulillah.
Penyebaran COVID di Bank Indonesia ini relatif sangat terkendali, Pak.
Nah, kalau Bank Indonesia ini sendiri kan sebenarnya terbuka juga.
Sebelumnya kan sangat terbuka buat publik ya.
Ada kunjungan, penukaran uang, ada museum juga.
Ini gimana Pak dalam kondisi seperti ini?
Apakah ditutup langsung nggak boleh orang datang?
Untuk tamu, Pak ya, memang ada protokolnya, Pak.
Pertama, dia harus pastikan orang itu sehat.
Tapi sebetulnya kita kurangi menerima tamu.
Tamu bila perlu kita lakukan secara virtual.
Apabila ada ingin rapat dan sebagainya.
Dan ini budaya meeting secara virtual ini di Bank Indonesia pun juga sama dengan lembaga lain.
Dan itu ternyata alhamdulillah tidak mengganggu pelaksanaan tugas juga, Pak.
Ini kan kita juga punya jam operasional, Pak ya.
Kalau tadi, kalau tamu-tamu tentu kita batasi.
Terus saya tahu juga museum juga untuk sementara tidak menerima tamu.
Yang penukaran uang datang dengan protokol kesehatan.
Nah, kalau layanan operasional sendiri BI ini kan ada layanan RTGS,
Ada layanan SSS, ada clearing, misalnya.
Ini gimana ya kegiatan operasional ini sekarang, Pak?
Direktur operasional itu di era pandemi, Pak Iwan ya.
Memang transaksi itu banyaknya di, sebagian besar itu banyaknya di siang hari, Pak Iwan.
Sehingga kita secara umum melakukan perpendekan jam kerjanya, Pak.
Jadi jam mulainya kita undurkan, jam berakhirnya kita pendekkan.
Alhamdulillah dengan perpendekan jam kerja tadi, Pak Iwan,
Yang sebelumnya dari jam 8 sampai jam 4 menjadi dari jam 9 sampai jam 3 sore.
Itu tidak mengganggu aktivitas ekonomi pada saat pandemi gitu Pak Iwan ya.
Dan bahkan membangun habit baru.
Orang itu bertransaksi untuk segera melakukan settlement.
Jadi itu kan secara ekonomi itu menjadi lebih efektif dan efisien.
Lebih efisien jadinya Pak ya, karena waktunya.
Karena waktu terbatas jadi lebih dioptimalkan.
Akan ada perubahan dari ruang kerja juga.
Selain tadi menyediakan cuci tangan, pemeriksaan.
Ada juga kan yang orang tanpa gejala itu, Pak.
Kan udah mulai ketika nanti mulai penormalan baru.
Nah, itu salah satu mitigasinya. Selain itu apalagi, Pak, mitigasinya?
Kenormalan baru tuh kita tidak menghilangkan working from home, itu tidak akan kita tidak ada.
Karena itu pada dasarnya bisa mensupport, Pak.
Cuman persentasinya aja bisa kita kurangi.
Sehingga kita bisa desain, Pak Iwan.
Di ruang kerja kita itu social distancing tetap dijaga, Pak. Oke.
Minimal paling tidak 1,5 meter antar orang ke orang.
Kedua, akan kita pasang akrilik tadi.
Ketiga, masing-masing orang itu akan kita berikan pengaman muka, face shield.
Jadi kalau dia bergerak dari satu tempat ke tempat lain,
Pakai masker dan pakai face shield.
Tapi kalau dia duduk di tempatnya, dia bisa buka face shield.
Pandangan Bapak atau pesan-pesan buat milenial.
Buat sobat rupiah yang galau-galau nih, kadang-kadang mau ke kantor masih galau.
Karena khawatir juga atau udah nggak sabar di rumah, pengennya ke kantor aja gitu kan.
Nah, ini ada pesan-pesan dari Pak Edi mungkin.
Jadi yang pertama, Pak Iwan, harus dibangun kesadaran bahwa.
Pencegahan COVID ini merupakan tanggung jawab kita bersama.
Tidak bisa kita menyerahkan hanya kepada pihak tertentu, Pak Iwan.
Kenapa ini menjadi tanggung jawab bersama ya?
Artinya kita harus siap dengan kebiasaan baru, Pak.
Kebiasaan dengan protokol kesehatan, Pak Iwan.
Kita harus menikmati dengan kebiasaan protokol kesehatan.
Ini yang memang harus kita tanamkan kepada siapa pun.
Termasuk kaum milenial, Pak Iwan.
Kalau itu kita bisa lakukan.
Insya Allah kita menjadi pahlawan-pahlawan dalam pencegahan COVID semuanya, Pak Iwan.
Sehingga tugas ekonomi tetap jalan, Pak Iwan ya.
Pengangguran kita hindari peningkatan.
Tetapi COVID-nya bisa kita kendalikan.
Baik, terima kasih Pak Edi atas acaranya hari ini dan keluangan waktunya. Siap matur nuwun, Pak Eva.
Sampai jumpa lagi Pak Edi nanti di lain kesempatan.
Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak Iwan.
Nah, Sobat Rupiah, itu tadi diskusi ngobrol-ngobrol kita bersama Pak Edi Susianto.
Tentunya mencerahkan dan bisa menjawab bagaimana rasa pertanyaan ataupun penasaran dari kawan-kawan semua.
Tentang bagaimana pelaksanaan operasional Bank Indonesia di masa pandemi COVID-19.
Sebelum menutup, kami sekali lagi mengingatkan kawan-kawan semua untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Rajin mencuci tangan, menggunakan masker, menjaga jarak, dan tentunya menjaga kesehatan masing-masing.
Insya Allah kita yakin bahwa dengan kerjasama, kedisiplinan,
Dan saling menjaga sesama kita semua, kita akan dapat melewati pandemi dengan baik.
Kesehatan kita terjaga, ekonomi Indonesia juga dapat pulih kembali.
Saya Ijun Iwan Yunanto, sampai jumpa di episode Bitalk selanjutnya.